Tim Singoedan Arema FC berhasil menembus babak 32 besar Piala Indonesia setelah tampil cukup Spartan.
Kala bertandang ke markas Perseka Metro FC di Stadion Gajayana, Malang, Selasa sore.
Makan Konate dan kawan-kawan mengandaskan perlawanan Metro FC dengan skor telak 5-1.
Arema FC mendominasi jalannya babak pertama.
Saat laga memasuki menit ke-8, sontekan Sunarto yang memanfaatkan bola muntah dari penjaga gawang Perseka Metro FC.
Membawa keunggulan Arema FC 1-0, Arema memimpin.
Di menit ke-13, Arema FC menggandakan keunggulan menjadi 2-0 setelah sepakan Nasir tak mampu dibendung oleh kiper Metro FC.
Di menit 28, penjaga gawang Persekap Metro FC harus memungut bola ketiga kalinya saat tadukan Makan Konate tak mampu dibendung oleh kiper. Pesta gol Arema FC bertambah.
Di menit 31 saat tendangan bebas Johan Ahmad Farisi melesak ke sisi dekat gawang Perseka Metro FC yang dikawal karyawan Yudik Raharjo.
Pasukan Singoedan unggul 4-0. Hingga babak pertama berakhir, skor 4-0 tetap bertahan.
Keluar dari ruang ganti, Perseka Metro FC bermain lebih terbuka dan menekan.
Alhasil di menit ke-55 pemain belakang Hendra Yusuf Adisaputro memperkecil ketertinggalan Perseka Metro FC menjadi
1-4. Arema FC kembali memperbesar keunggulan saat laga memasuki menit ke-87 melalui sepakan keras Makan Konate.
Hingga wasit meniup peluit panjang, skor 5-1 untuk Arema tidak berubah.
Dengan hasil ini, Arema FC berhak maju ke babak 32 besar Piala Indonesia 2018.